Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia Aprindo menggratiskan kembali kantong plastik di semua toko retail.
Kebijakan ini diambil karena belum adanya peraturan resmi pemerintah yang berkekuatan hukum.
1 Oktober menjadi hari pertama Aprindo menghentikan program kantong plastik berbayar. Kota Bandung adalah salah satu dari
Setelah diuji cobakan pemerintah sejak Februari 2016, kebijakan ini menuai pro kontra di berbagai kalangan masyarakat.
Para pengusaha retail mengaku terus menerima kritikan dari masyarakat karena dianggap memungut biaya untuk plastik tanpa berlandasan peraturan hukum yang kuat.
Kami harapkan sederhananya peraturan tersebut sehingga kaitan yang embel-embel itu jangan dimasukkan.
Kalaupun itu adalah bagian kami yang dapat kami kontribusi, dibuatkanlah peraturan tersendiri.
Sehingga apa? Jangan muncul pemda-pemda yang dengan kreativitas mereka.
Muncullah peraturan-peraturan yang sehingga menyulitkan kami.
Angka yang berbeda, dengan peraturan-peraturan yang saya katakan tadi yang aneh-aneh.
Dan yang kami harapkan, kalaupun ini peraturan secepat-cepatnya bisa keluar, kami segera melaksanakan kembali dan menginstruksikan kepada anggota-anggota Aprindo agar mendukung kegiatan ini.
Sementara itu, Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia menolak jika kantong plastik berbayar kembali digratiskan.
Hal ini dianggap sebagai inkonsistensi.
Pemerintah dalam hal pelestarian lingkungan.
Sebagai lembaga yang menaungi kesejahteraan konsumen, hasil survei YLKI pada 2016 menunjukkan 26,8% konsumen sudah mulai sadar untuk meminimalisir penggunaan kantong plastik.
Namun keputusan Apindo untuk kembali menggratiskan kantong plastik dianggap membuat semua langkah pemerintah menjadi percuma.
Ylki juga menganggap Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan terlalu lamban dalam menggodok penguatan regulasi plastik berbayar.
Kami menyinggung ke dua belah pihak itu ya.
Jadi KLHK yang kami nilai sangat lambat dalam memproduksi payung hukum untuk kebijakan ini.
Kedua, Aprindonya juga selaku perwakilan dari retail modern juga kami dorong karena mereka itu ternyata tidak mempunyai concern untuk lingkungan.
Terbukti dengan ini ketika kebijakannya lesu seperti ini mereka langsung mundur gitu.
Padahal untuk tanggung jawab terhadap lingkungan itu harusnya ada atau tidak ada peraturan.
Mereka sudah menerapkan satu kebijakan untuk usaha mereka yang menyelamatkan lingkungan.
Salah satunya dengan mungkin plastik berbayar atau malah dengan yang lebih baik lagi tidak menyediakan kantong plastik pada retailnya.